Kementerian Perhubungan melalui Direktorat Jenderal Perhubungan Darat.
Tengah melakukan uji publik terhadap revisi Peraturan Menteri No 32 Tahun 2016.
Tentang penyelenggaraan angkutan orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Salah satu poin revisinya adalah Kemenhub akan mengatur jumlah angkutan berbasis online.
Uji publik terhadap revisi Peraturan Menteri Nomor 32 Tahun 2016.
Tentang penyelenggaraan angkutan orang dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Kini tengah dilakukan Dirjen Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan.
Menurut Dirjen Perhubungan Darat, Puji Hartanto,
Salah satu dari 11 poin yang direvisi dalam peraturan menteri tersebut.
Yakni mengatur pembatasan jumlah angkutan berbasis online.
Yang pertama adalah berkaitan dengan masalah kuota, jumlah.
Kita tidak ingin adanya suatu keributan karena over daripada kapasitas para pengusaha atau para pengemudi.
Dalam revisi peraturan menteri tersebut.
Kemenhub juga memasukkan poin aturan mengenai tarif dengan harapan.
Persaingan bisnis angkutan konvensional dan online bisa adil.
Namun keputusan poin revisi peraturan menteri tersebut hanya pemerintah daerah yang bisa menentukan.
Jika tidak ada hambatan, revisi Peraturan Menteri Nomor 32 Tahun 2016 itu.
Mulai pada 1 April 2017 mendatang.